Pak Kaesang ini kan adalah anaknya Pak Jokowi. Emang gimana sih Bu, berbeda partai itu boleh gak sih Bu? Di partai boleh.
Ya saya baru dengar-dengar, belum tahu karena itu kan baru keluar tadi pagi beritanya.
Jadi saya nggak mau mengomentari sesuatu hal yang ini masih katanya-katanya atau dengar-dengar. Saya mau cek dulu kebenarannya.
PDI Perjuangan bukankah satu keluarga itu tidak boleh berbeda partai, Mbak? Ya kita lihat dulu apakah ini benar.

itu berarti akan menjelaskan ke mas kaesang